Anies Baswedan bertemu Surya Paloh di kantor DPP Partai Nasdem Cikini, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Dari pertemuan ini, Ketua Umum Partai Nasdem menyebut Anies mempunyai potensi besar.
untuk menjadi calon presiden dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Setelah pertemuan tertutup, mereka langsung bertemu awak media.
Surya Paloh mengapresiasi kinerja Anies selama memimpin ibu kota.
Dan memintanya agar lebih mengoptimalkan potensi dan kemampuan yang ada pada dirinya.
Untuk kepentingan masyarakat, bangsa, dan negara.
Menurut Paloh, Anies punya potensi besar untuk menjadi calon presiden 2024 nanti.
Tapi Paloh sepenuhnya menyerahkan kepada Anies.
Berikan dukungan, dorongan agar potensi diri yang belum dikeluarkan semuanya ini.
Udah saatnya ini ke depan.
Doa dan harapan ini mengiringi perjalanan dia untuk kerja.
Agar bisa memberikan suatu hal yang lebih berarti.
Bagi kemaslahatan kita sebagai satu bangsa.
Itu aja saya pikir.
Ada pastilah dukung Anies.
Lahiriah batiniah lah dukungnya. Tapi apakah akan membawa juga Pak untuk 2024 di tingkat nasional? 2024? Iya.
Tergantung Anies lah.
Niatnya udah pasti ada di situ.
Semua niat-niat baik itu harus terjaga secara baik.